Sidang perkara penyebaran konten asusila lewat internet.
Yang menjerat artis Vanessa Angel kembali digelar.
Vanessa menangis setelah nota keberatan yang diajukan tim kuasa hukumnya ditolak majelis hakim.
Vanessa Angel juga tidak kuasa menahan tangis.
Karena puasa tahun ini harus dilakukan dalam penjara.
Air mata Vanessa Angel akhirnya tumpah.
Setelah berpamitan kepada tantenya,
Di Pengadilan Negeri Surabaya, Jawa Timur pada Senin sore.
Dalam pelukan tantenya, ia sempat menyatakan rindu kepada ibunya.
Yang setiap Ramadan makamnya selalu ia ziarahi.
Sebelumnya Vanessa menjalani sidang kasus penyebaran foto asusila yang menjeratnya.
Dalam sidang kali ini, majelis hakim menerima surat dakwaan jaksa penuntut umum.
Dan menolak eksepsi yang diajukan tim kuasa hukum Vanessa.
Persyaratan dakwaan sudah terpenuhi sehingga sidang akan dilanjutkan.
Kuasa hukum Vanessa, Milano Lubis, tak mempersoalkan penolakan nota keberatan yang diajukan.
Menurut dia, majelis hakim ingin tahu lebih dalam.
Apakah kasus Vanessa direkayasa atau murni prostitusi?
Alasan hakim karena kalau untuk persyaratan dakwaannya sudah memenuhi.
Gak apa-apa, kita justru senang kok, tidak masalah.
Intinya biar terbuka, biar jelas, semua diperiksa.
Termasuk si HH nanti kita akan minta juga dihadirkan.
Apa dasar dia mentransfer 80 juta itu?
Kenapa bukan Serian?
Selain itu, kali ini digelar sidang tiga terdakwa muncikari.
Yakni Endang Suhartini alias Siska, Tentri Novanto, dan Winindia.
Sidang memanggil tiga saksi, Rian Subroto,
Ex Putri Indonesia Fathia Ginanjarsari dan Fitli Jen, tetapi tidak hadir.
Sidang akan dilanjutkan Senin pekan depan.
Dengan agenda pemeriksaan saksi dari penyidik Polda Jawa.
Lukman Rozak, Surabaya, Jawa Timur.